Ternyata Rizky berhenti cuman karena mau beliin gue gulali.
Dia tuh kelihatannya cuek, sikapnya dingin lagi kayak kulkas.
Tapi ternyata dia sweet banget.
Bahkan dia sering ngelakuin hal-hal yang gak gue duga.
Gue harap perhatian yang dia kasih ke gue.
Semuanya karena dia anggap.
Lo ngapain sendirian di pinggir jalan?
Bukan urusan lo.
Ngapain juga sih kita ketemu di sini?
Yang ada harusnya gue yang nanya.
Kenapa setiap kali gue pergi,
Harus ngeliat muka lo di mana-mana.
Ya kalau lo gak mau ketemu sama gue.
Ngapain lo berhenti di sini?
Ini gue mau cabut.
Ya udah sana cabut.
Tadi mau gue anterin tau gak?
Tapi karena lo nyebelin, nggak jadi.
Ya mau lah.
Jauh mendingan naik mobil daripada lo sendirian berdiri di sini.
Mending gue sendiri daripada sama lo ribet.
Kejatuhan billboard tuh.
Nyebelin banget sih jadi orang.
Selalu aja gue emosi ketemu sama dia.
Beda banget Rizky sama batu bata.
Dasar usus goreng.
Aneh banget sih tuh cewek.
Sebentar manis sama gue.
Ya, meskipun banyak nyebelinnya sih.
Manisnya kadang-kadang doang.
Itu juga gak manis-manis banget.
Orang-orang pada lari ke arah sana.
Hampir kan ketabrak.
Maaf mas, saya buru-buru soalnya di sana ada kecelakaan.
Kecelakaan apa sih?
Ada cewek kejatuhan billboard.
Cewek yang kecelakaan itu.
Terima kasih ya, Pak ya.
Tadi saya ke sana.
Kandung kaki saya sendiri, Pak.
Terima kasih ya, Pak.
Lain kali lebih hati-hati ya.
Iya, makasih ya, Pak ya.
Benar kata karyawan di sini.
Mereka punya pimpinan yang baik.
Juga pantas sekali jadi panutan.
Boleh tolong bantu Bu Nawang ke dalam ya.
Oh ya, baik Pak Alex.
Sekali lagi makasih ya, Pak. Oke.
baik baik aja pak ya
Kenapa tiba-tiba perasaanku gak enak ya?
Benar kata karyawan di sini.
Mereka punya pimpinan yang baik.
Juga pantas sekali jadi panutan.
Aku nggak tahu.
Bikin perasaanku nyaman.
Kesannya aku jadi kayak orang baik.
Kalau dia tahu apa yang sudah aku lakukan sama suaminya.
Kayaknya nggak mungkin kata-kata itu keluar dari ucapan mulutnya.
you.
Coba kamu tolong cek Bu Nawang dari bagian administrasi.
Kalau memang nggak enak badan.
Suruh dia izin aja.
Hati-hati jalannya, jangan meleng. Terjatuh lu. Jatuh cinta sama gua. Ih, dasar alay.
Crush gitu. Nggak gitu tak cara deketin cewek. Terlalu lambat pergerakan lo. Ibaratkan sama game, lu tuh masih
Pakai cara GTA. Kasih kode, kasih kode, kasih kode baru peka. Contoh main PUBG. Cari, ketemu, tembak. Jelas.
Gak gitu, Ci. Itu udah biasa, udah basi. Tapi emang gue tuh demen banget gitu kalau godain Citra.
Apalagi pas bete, kayak berasa beda gitu sama yang lain, men. Duh, Putri sama Rizky mana lagi? Kok belum nyampe?
Juga ya. Apa gua telepon Putri kali ya? Aduh, gak diangkat juga. Ke mana?
Mereka berdua. Pagi.
Kok tumben kamu sendiri? Where's your best friend and future my daughter? Hah? Maksudnya, Pak? Maksud saya si itu.
Si apa? Rizky dan Putri.
Where are they? Oh, iya Pak, ini juga saya lagi teleponin dari tadi. Cuman mereka nggak jawab-jawab. Nggak.
Biasanya mereka datang telat. Biasanya jam segini udah nyampe. What? Very strange. Tadi saya lewat depan.
Rumahnya Putri sepi-sepi aja tuh. Oh gitu ya, Pak. Ya udah saya telepon lagi, siapa tahu aja diangkat.
Okay, I wait you in the class room. Oh, baik, Pak. Ih.
Ngapain lagi dia masih liat-liatin gue? Dia pikir gue mau sama player kayak dia. Enggak banget. Eh, dia kabur.